Ada apa, Mas Pur?
Nih, lagi beres-beres rumah.
Kan kemarin gak sempet.
Bantuin buang sampah aja ya.
Babe masih kesel sama Ndin.
Surti pergi dulu ke rumah Mbak Tati.
Mau bantu-bantu bikin kue.
Katanya ada pesanan.
Kamu kenapa, Pur?
Sok atuh curhat.
Jangan salah atuh.
Sok atuh kamu curhat.
Soal Neng Ineke juga boleh.
Ntar gue malah dinasehatin.
Lukisan wajah begini berapa, Pak?
Agak kecil 200.
Din jalan dulu ya, Be. Ono. Saya khawatir kalau bapak saya betah.
Menuhin ibu kota aja. Eh, Pur, emang lu kagak menu-menuin Jakarta?
Bang, kunci dulu pintunya.
Ke mana ya?
Tisna, kalau bapak lu tinggal di sini, yang lu khawatirin apaan sih?
Eh, lepasin nggak?
buat saya aja tuh
Aja tuh.

Orang saya tinggal sendiri aja kerepotan.
Emang lu gak mau ngurusin bapak lu kali?
Eh, Pur, siapa yang gak niat ngurusin bapaknya?
Lu berdua malah ribut di sini.
Assalamualaikum, Mbak Tati.
mbak pake diri lu bang
Walah, di rumah emak.
Surti ke situ, Mbak.
eh yang yang
Ada apa, Mas Pur?
Nih, lagi beres-beres rumah.
Kan kemarin gak sempet.
Kalau mau bantuin buang sampah aja ya.
Assalamualaikum, Teh.
Kamu gimana?
Kamu kan sekarang udah gak ngojek lagi.
Kamu udah ngelamar ke mana lagi?
Kamu gak ada niatan?
Buat pulang ke Bandung.
Kan Teteh dulu yang ngelarang saya pulang ke Bandung.
Itu karena Teteh berharap.
Kamu berjuang di Jakarta.
Biar kamu bisa dapat lagi.
Kerjaan yang lebih bagus.
Saya mikirnya sambil nunduk, Teh.
Babe sendirian aja nih.
Lu lihat ada orang.
Babe tumben kagak main ke rumah emak.
Ada perlu apa gue main ke rumah si Mae?
Babe kan sekarang lagi cari yang mudaan.
Ada aja ya.